Hari ini Kejaksaan Agung kembali memeriksa artis Sandra Dewi dalam kasus dugaan korupsi tata niaga Timah di wilayah izin usaha pertambangan PT Timah tahun 2015 hingga 2020.
Sebelumnya kasus ini menyeret sang suami Harvey Moeis yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Pemeriksaan sudah selesai dilakukan selama 10 jam.
Sandra Dewi diperiksa untuk kedua kalinya setelah sebelumnya diperiksa 4 April lalu.
Kejagung bilang pemeriksaan ini terkait dengan aset yang dimilikinya sebagai istri Harvey Moeis.
Sebelumnya, Harvey ditetapkan sebagai tersangka atas kasus ini pada 27 Maret.